Ya, selanjutnya Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia resmi mengajukan usulan perubahan untuk format skor dari semula 3 x 21 menjadi 5 x 11.
Usulan ini akan dibahas dalam rapat umum tahunan BWF pada 22 Mei mendatang di Kuala Lumpur, Malaysia.
Kepala Bidang Pembinaan dan Prestasi PB PBSI, Rionny Mainaky, menyambut gembira wacana perubahan format skor ini.
Ia beranggapan poin 5 kali 11 akan menguntungkan para pemain Indonesia.
Saya rasa untuk pemain kita ya, pemain Indonesia itu nggak terlalu kaget lah.
Karena mereka dalam latihan selalu ada latihan-latihan seperti itu ya, kecil.
Dan untuk poin 11 itu saya rasa untuk pemain Indonesia mereka lebih suka, lebih senang main poin kecil.
Karena mereka teknik dari speed, skillnya kan lebih luwes.
Ya, yang selalu.
Yang untuk poin 11 ini ya saya rasa mereka harus fokus di seperti kayak sebelum bertanding gitu ya.
Terus malamnya mereka harus lihat video-video.
Nah, ini penting sekali di sini.